Minggu pagi, tim gabungan Ditpol Air dan Udara siap membantu proses pencarian korban pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu pada Sabtu tanggal 9 Januari 2020.
Berikut adalah laporan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Pagi ini, tim gabungan dari Ditpolairut Korps Polairut Mabes Polri bersama dengan tim dari Basarnas.
Akan melakukan operasi pencarian gabungan terkait dengan jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 PK-CLC.
Di perairan Laut Jawa, tepatnya di utara Jakarta, di sekitaran Pulau Seribu.
Tepatnya juga ada di sekitar Pulau Leki dan juga Pulau Lancang pada hari Sabtu 9 Januari 2021 kemarin.
Pagi ini tim dari Ditpolairut sendiri sudah mempersiapkan keberangkatan.
Untuk melakukan penyisiran di titik yang kemarin diduga menjadi lokasi jatuhnya.
Pesawat Sriwijaya Air SJ182 sendiri. Dan saat ini total gabungan personil dari Ditpol Airud dan juga Basarnas sendiri ada sekitar 30 orang.
Dan ditambah dengan beberapa media yang nanti juga akan ikut dalam proses pencariannya sendiri ke wilayah Laut Jawa.
Dan ada 4 unit ataupun 4 alut yang nantinya dikerahkan untuk melakukan penyisiran di sekitar pantai Laut Jawa.
Di dekat Kepulauan Seribu.
Di belakang saya ini ada dua helikopter jenis Dolphin yang tengah dipersiapkan.
Bisa membawa kru, tim pencari dan juga media untuk melakukan penyisiran.
Dan di belakang juga ada helikopter Bell yang juga berjumlah 2 unit.
Yang nantinya akan diterbangkan bersama-sama dalam proses pencarian sendiri.
Dan sampai saat ini memang setelah dinyatakan hilang kontak pada pukul 14.40 waktu Indonesia Barat.
Sabtu 9 Januari 2021 kemarin.
Belum ada titik terang terkait dengan bagaimana kondisi dari pesawat tersebut.
Dan juga dengan korban yang ada di dalam pesawat.
Tapi sejauh ini informasi yang kami terima dari Kementerian Perhubungan.
Bahwa total ada 62 penumpang, termasuk penumpang dan juga kru dari pesawat sendiri.
Yang ada di dalam manifest.